Halo, selamat malam. Usulan menggelar Munaslub Partai Golkar menggelinding liar.
Berbekal rekomendasi Dewan Pakar, Airlangga Hartarto didesak mundur.
Meski syarat diusulkan 2/3 DPD satu provinsi belum terpenuhi.
Bermunculan nama kandidat pengganti Ketua Umum Golkar dari Kabinet Presiden Jokowi.
Luhut Binsar Panjaitan dan Bahlil Lahadalia menyatakan siap untuk menggantikan Airlangga Hartarto.
Bersamaan dengan itu, Airlangga juga diperiksa Kejaksaan Agung malam ini.
Desakan kencang Munaslub diduga terkait dengan sikap Partai Golkar di Pilpres 2024 yang masih galau.
Istana di balik prahara Golkar. Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Prahara di Partai Golkar kian kencang seiring dengan munculnya usulan menyelenggarakan musyawarah nasional luar biasa.
Untuk mengevaluasi kepemimpinan Airlangga Hartarto.
Berawal dari desakan anggota Dewan Pakar Golkar Ridwan Hisyam untuk menggelar Munaslub.
Ridwan mengacu kepada rekomendasi Dewan Pakar pada 10 Juli lalu yang menyebut 3 poin.
Rekomendasi pertama, Airlangga untuk membentuk poros baru di luar bakal koalisi pencapaian.
Presan yang sudah ada. Kedua, Airlangga didorong mendeklarasikan diri sebagai calon.
Presiden dari Partai Golkar dan menentukan pasangan cawapresnya paling lambat Agustus 2024.
Ketiga, Dewan Pakar mengusulkan program Airlangga Hartarto menyapa rakyat demi memenangkan
Pilpres dan Pileg 2024, Ridwan mempertanyakan pencapresan Airlangga yang tak kunjung jelas.
Kembali didorong politikus senior Partai Golkar, Lawrence Siburian, agar digelar untuk mengganti
Airlangga sebagai Ketua Umum Partai Golkar. Alasannya adalah untuk menyelamatkan Partai
Golkar dari kehancuran. Lawrence menyampaikan hal itu setelah dipanggil oleh Dewan Etik Partai.
Golkar di Kompleks Kantor DPP Partai Golkar, Jalan Anggrek Nelly Slipi, Jakarta Barat, 17 Juli lalu.
Meski sudah dipanggil untuk memberi klarifikasi.
Lawrence tetap mendorong penyelenggaraan Munaslub segera dilakukan untuk mengganti Airlangga.
Munaslub Partai Golkar tidak bisa diusulkan secara sembarangan.
Ada mekanisme dan prosedur yang harus dipatuhi jika ingin mengusulkan hal tersebut.
Ketua Dewan Etik Partai Golkar Muhammad Hatta menyampaikan hal itu setelah memeriksa Wakil Ketua Umum Dewan Pimpinan Nasional Sentral Organisasi Karyawan Swadiri Indonesia.
Lawrence Siburian di kompleks kantor DPP Partai Golkar Senin lalu.
Muhammad Hatta mengatakan perlu ada prosedur panjang untuk melaksanakan Munaslub yang tidak bisa diabaikan oleh kader.
Ia pun mempertanyakan sikap Lawrence dan kawan-kawan yang dengan mudah melemparkan isu Munaslub ke ruang publik.
Bukan meredam. Usulan penggantian Airlangga justru menggelinding semakin liar.
Munaslub belum disepakati, tapi nama-nama pengganti Airlangga sudah bermunculan.
Ridwan Hisam menyebut kandidat Ketua Umum Golkar berasal dari pemerintahan.
Yakni Ketua Dewan Penasehat Golkar yang juga menjabat sebagai Menko Marves, Luhut Binsar Panjaitan.
Serta politikus Golkar yang juga menjabat sebagai Menteri Investasi Indonesia, Bahlil Lahadalia.
Siapa yang sejak selevel oleh Pak Airlangga? Ya Opung. Siapa itu Opung? Luhut Binsar Panjaitan.
Pak Luhut di Golkar sebagai ketua Dewan Penasehat.
Nah, terus.
Lagi yang di pemerintahan Pak Bahlil.
Nah, pernah menjadi pengurus Golkar.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Bahlil memberikan sinyal untuk maju dalam bursa calon ketua umum.
Bahlil mengisyaratkan dirinya siap diusung menjadi ketum Golkar jika lewat mekanisme organisasi yang jelas.
Menanggapi wacana Munaslub untuk pergantian kepemimpinan.
Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat.
Menyebut soliditas sampai ke level bawah telah diperkuat dalam momen Rakernas Juni lalu.
Ia pun juga tegas menolak Munaslub karena pemilu yang hanya tinggal hitungan bulan ini membutuhkan persatuan dan kerja bersama seluruh kader.
Gini, kita sebagai partai tidak saatnya untuk melakukan upaya-upaya seperti begitu.
Kita membutuhkan soliditas dan kekompakan.
Tak jauh beda, Wakil Ketua Umum Partai Golkar Melchias Markus Mekeng menyebut terlambat jika ingin mengadakan Munaslub dan pergantian pimpinan.
Ia mengingatkan proses konsolidasi saat ini tak hanya soal pemilu presiden, tapi juga pileg yang melibatkan caleg-caleg di daerah.
Maka, Mekeng meminta para eksponen tak mengganggu kerja partai saat ini.
Namun tampaknya gangguan tidak hanya dari
Internal partai, Airlangga juga menghadapi kasus hukum di Kejaksaan Agung.
Kejagung memanggil Airlangga sebagai saksi kasus dugaan korupsi perizinan ekspor minyak sawit mentah atau CPO pada 18 Juli lalu.
Namun Erlangga mangkir dari pemeriksaan.
Pemanggilan Airlangga kembali dijadwalkan pada Senin 24 Juli 2022.
Kepala Pusat Penerangan Kejaksaan Agung Ketut Sumendana.
Membantah pemanggilan Menko bidang perekonomian itu bersifat politis.
Apakah Airlangga mampu melewati prahara partai yang kian kencang?
Atau malah jatuh kepleset di tengah jalan kepemimpinannya?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Diterpa isu prahara seharusnya tak membuat kader Partai Beringin panas dingin dalam mengejar angka elektoral.
Di segmen Electionpedia kali ini, saya ajak Anda untuk melihat lebih spesifik lewat statistik.
Perolehan Partai Golkar selama kontestasi pemilu dari waktu ke waktu.
Kita sudah olah dari tim Litbang CNN Indonesia.
Yang pertama adalah perolehan suara Partai Golkar di pemilu 2000.
Ini berarti hampir 9 tahun yang lalu ya.
Sumbernya adalah putusan KPU RI dari website kpu.go.id.
Ini adalah perolehan suara resmi ya, bukan kursi.
Ini adalah perolehan suara Golkar di pemilu 2004.
Bagaimana dengan slide selanjutnya?
Perolehan suara Partai Golkar di pemilu
Jadi kalau tadi.
Ini berdasarkan putusan KPU juga dari website kpu.go.id.
Kita lihat bagaimana tren elektoral Partai Golkar Hamin 7 bulan.
Jelang pemilu 2019 kita sudah punya hasilnya.
Ini elektabilitas partai politik Hamin 7 bulan sebelum pelaksanaan pemilu 2019.
Dari lembaga survei Indikator Politik ya.
Periodenya 1 sampai 6 September.
Karena kita ingat sekali pada pemilu legislatif ataupun pemilu presiden 2019.
Ini pemilu digelar pada bulan April.
Ternyata Hamin 7 bulan.
Itu H min 7 bulan.
Nggak begitu banyak. Oke.
Kita lihat bagaimana dengan tren elektoral Partai Golkar Hamin 7 bulan.
Jelang pemilu 2024 ini sudah ada.
Elektabilitas Partai Golkar H-7 bulan.
Jelang pemilu 2024 masih.
Sama lembaganya, ini adalah lembaga survei indikator politik.
Yang dipotret pada tanggal 20 sampai 24 Juni 2023 ini baru dirilis kemarin ya oleh Indikator.
Ternyata Partai Golkar turun ke satu digit.
Anda lihat di sini ternyata elektoral Partai Golkar hamin 7 bulan.
Bagaimana hasilnya kita nggak tahu.
Nanti kita lihat hasilnya di 14 Februari.
Bagaimana dengan lembaga lainnya?
Untuk perbandingan kami sudah memotret.
Elektabilitas Partai Golkar dari lembaga survei Indo Strategik.
Ini periodenya 9 sampai 20 Juni 2022.
Ternyata Partai Golkar ada di dua digit.
Tapi ini tren penurunan tampaknya yang menjadi salah satu dasar.
Bagi segelintir ataupun mungkin beberapa.
Kader senior di Partai Golkar yang mendesak pelaksanaan musyawarah nasional luar biasa.
Ataupun Munaslup untuk mengganti kepemimpinan Airlangga Hartarto.
Dan sampai hari ini kita masih menunggu hasil pemeriksaan juga.
Dari Kejaksaan Agung terhadap nasibnya Erlangga Hartarto.
Apakah ini juga akan menjadi dasar?
Status hukum ini akan menjadi dasar.
Bagi kader-kader dari Partai Golkar untuk menggeser Airlangga Hartarto.
Atau kalau misalnya Erlangga kemudian lolos.
Dan selamat dari kasus hukum ini.
Apakah posisinya juga akan aman?
Sampai nanti pemilu 2024.
Narasumber saya yang hadir di studio.
Terlebih dahulu tetap bersama kami di Political Show.
Saatnya untuk melakukan upaya-upaya seperti begitu. Munas 2024. Silakan kalau berminat jadi ketua umum Golkar 2024. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.

7 bulan jelang pemilu ternyata ada dinamika di dalam partainya. Nanti teman-teman bisa menyatakan pendapat ataupun bertanya. Saya langsung saja ini ke Bang Ridwan. Bang Ridwan, situasi politik memanas karena Partai Golkar pada saat beberapa minggu yang lalu ada rapat Dewan Pakar yang menghasilkan 3 rekomendasi.
Saya bacakan rekomendasinya ya.
Yang pertama adalah meminta Pak Erlangga membentuk poros baru di luar koalisi saat ini.
Kemudian kedua, Pak Erlangga diminta untuk menentukan cawapres paling lambat Agustus 2021.
Yang ketiga, Erlangga diminta untuk turun ke bawah mensosialisasikan diri.
Pertanyaan saya, lalu apa dasarnya mendorong Munaslub ataupun Musyawarah Nasional luar biasa untuk menggantikan Pak Airlangga? Ya.
Jadi rapat Dewan Pakar itu rapat rutin 3 bulanan tanggal 4 Juli di rumahnya Ketua Dewan Pakar Pak Agung Laksono.
Rapat itu kurang lebih 3 jam, Mbak Nana, dan 2,5 jam itu kita berdebat lah.
Ada 20-an orang bicara semuanya.
Baru dibuat kesimpulan.
Kesimpulan itu diambil dari semua pendapat-pendapat.
Jadi memang tidak ada di dalam kesimpulan itu ada kata-kata Munaslup.
Tetapi yang menjadi masalah pada waktu itu saya ditanya sama pers.
Pak Ridwan kalau Agustus tidak ada keputusan poros baru atau Pak Erlangga tidak berkoalisi bagaimana?
Saya bilang keputusan Munas 2019 yang menyatakan Pak Airlangga.
Sebagai calon presiden itu harus dianulir.
Anulir pakai apa?
Namanya karena munasnya tidak sesuai priorisasi, namanya munas luar biasa.
Nah, itu permasalahan muncul Munaslub.
Jadi Munaslup itu bukan untuk mengganti Pak Erlangga.
Untuk merubah keputusan Munas yang menyatakan calon presiden.
Waktu Mbak Nana wawancara saya tanggal 4 Desember 2019 di acara Munas, saya sudah katakan.
Saya tidak setuju dengan keputusan.
Itu. Pada waktu itu belum didok.
Karena itu akan menjadi apa?
Menjadi permasalahan keputusan.
Anda sudah prediksi itu?
Ya, sudah prediksi 3 tahun setengah yang lalu.
Akhirnya jadi masalah sekarang.
Oke, tadi Anda katakan bahwa Munaslup bukan untuk mengganti Pak Erlangga.
Tapi untuk merevisi hasil keputusan Munas yang menetapkan Pak Erlangga sebagai capres ataupun cawapres.
Tapi pertanyaan saya, apakah kemudian di ajang Munaslup nanti bisa menjadi liar ketika kemudian DPD DPD 2 minta pergantian ketua umum?
Itu tergantung pemilik suara.
Artinya kemungkinan itu terbuka?
Tapi Dewan Pakar tidak punya pemikiran untuk mengganti ketua umum.
Tapi kan sama caranya.
Ajangnya sama kan?
Oh ya tetap.
Begitu pintu Pandoranya dibuka, begitu kotak Pandoranya dibuka ada berarti.
Berarti memang salah satu tujuan dari Munaslup adalah menggantikan ketua umum.
Memang Munaslub itu selama ini mengganti ketua umum.
Berarti nanti kalau misalnya ada munaslup untuk merevisi hasil keputusan munas itu juga bisa untuk menjadi ajang mengganti ketua umum.
Anda sudah mengakui itu.
Karena beberapa informasi yang kami dapatkan untuk mengganti ketua umum itu ada beberapa kader Partai Golkar yang sudah bertemu dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan, termasuk Anda.
Anda ketemu dengan Pak Luhut bulan Mei 2023 itu benar nggak, Bang Ridwan?
Bulan Mei saya ketemu Pak Luhut sekali.
Saya ketemu Pak Luhut.
Apa yang disampaikan oleh Pak Luhut di situ?
Bukan Pak Luhut menyampaikan, saya menyampaikan.
Saya bilang bahwa ini permasalahan ada di kita kita semuanya.
Ini kondisi partai, saya berbicara sebagai kader yang ada di Jawa Timur.
Memang resah di bawah.
DPP Golkar tidak kerja.
Tidak tahu kerja apa Pak Nurdin selama ini.
Apalagi ketua umumnya.
Semua DPP tidak ada yang kerja.
Saya ini kan mantan ketua partai.
Setiap Sabtu Minggu, Jumat Sabtu Minggu dulu saya sama Bang Akbar itu turun terus ke bawah.
Ini nggak ada, padahal wakil ketua umum nggak tahu berapa.
Banyaknya Pak Nurdin.
Jadi 99-nya nggak kerja menurut Anda?
Ya, yang kerja cuma satu dua.
Nah, itu dari mana?
Bukan kesalahan juga wakil ketua umum.
Ini yang tidak jalan.
Nah, itulah saya sampaikan kepada Opung.
Ya karena Jawa Timur kemarin malam saya di Hotel Elmi.
Kader-kader ideologis Golkar Jawa Timur yang berjuang di tahun 95.
Minta Opung supaya diangkat jadi ketua umum.
Jadi kita panggil ya Cak Opung aja.
Tapi DPD 1 Jawa Timurnya gimana?
Oh, enggak lah.
Suara DPD 1 dan DPD 2.
Saya ini kan mantan ketua partai.
Tidak mungkin lah Maman ini sekarang keluar dari sini.
Minta Airlangga diganti.
Dipecat besok dia.
Pertanyaan saya responnya Pak Luhut seperti apa?
pada saat anda menyampaikan kelukesan itu
Dia sampaikan.
Ridwan, saya ini banyak kerjaan saya.
Pekerjaan saya sudah tidak mungkin.
Jadi apa yang mau saya cari sebagai ketua umum?
Saya ini kalau umpama toh periode akan datang.
Akan diminta oleh calon yang ada.
Saya juga tidak bersedia.
Ya itu jawabannya.
jadi jawabannya pak luhut tidak bersedia
Menjadi ketua umum Partai Golkar?
Dia bilang bahwa kalau itu semua permintaan.
Dan tidak ada rame-rame.
Artinya beliau bersedia.
Ya, seperti yang dia sampaikan.
Yang kemarin kan ada diwawancara oleh salah satu TV.
dan dia menyebutnya
Seperti itu.
Pertanyaan saya.
Begitu banyak senior Partai Golkar ya.
Ada Ketua Dewan Pembina Pak Aburizal Bakrie.
Kemudian ada Pak Akbar Tanjung.
Ada juga Pak Agung Laksono.
kenapa anda harus datang ke pak luhut bin syahir raja itta
Semua sudah.
Pertama saya ke Bang Akbar.
Bang, ini aspirasi seperti ini.
Kok Luhut yang dianukan?
Ya Pak Luhut yang siap, Bang.
Padahal saya belum ketemu Pak Luhut itu.
Terus bulan puasa 3 hari sebelum.
Hari sebelum hari raya.
Saya datang ke Bang Ical.
Jam 8.30 sampai jam 12 malam.
Diskusi sama Bang Ical.
Sudah, kalau Pak Agung sering.
karena kan saya kenal sama dua orang

Semua dia bilang itu terserah Munas.
Tapi dia bilang, cobalah Ridwan kamu berpikir.
Ini kurang 6 bulan apa segala.
Jadi ketika Pak Ical, Pak Agung menolak.
Anda datang ke Pak Luhut.
Ke Pak Luhut untuk menyampaikan aspirasi.
Berarti udah lama dong rencana untuk menggelar Munaslub mendongkel ketua umum ini.
Karena yang kami dengar itu dari bulan Mei.
Sudah bergulir sejak Lebaran.
Ada beberapa kader Partai Golkar yang di DPP yang aktif juga.
Termasuk Anda datang ke Pak Luhut.
Menyampaikan ini bacalek sudah selesai dibuat.
Jadi orang udah gak peduli lagi sama Pak Erlangga.
Lebih baik dilengserkan.
Silakan Bang Luhut.
Benar nggak seperti itu?
Kan apa namanya, caleg kan belum dibuat.
Kan belum masih alfabetis.
Dan DCS-nya juga belum diputuskan.
Kan baru nanti bulan apa itu diputuskan.
Baru Oktober baru DCT-nya.
Nah itu ya kebetulan saya pun juga bukan caleg kan.
Sudah di periode saya.
Jadi periode akan datang saya sudah ada di caleg.
Jadi sampai sekarang ya kami masih belum bisa menangkap apa alasan kemudian harus digelar Munaslub untuk menjadi ajang pergantian ketua umum.
Loh, enggak, kalau itu kita tidak punya.
Tidak punya pikiran.
jadi pokoknya gelar munas lu saja
Dewan pakar kita dewan apa mengganti Munasir karena ini.
Dan saya tanggal 26 Juni, 3 hari sebelum Idul Adha, saya datang ke Airlangga.
Jam 5 sore saya di kantor Menko.
Saya ini kalau manggil Airlangga bukan Airlangga, bukan Mas, saya panggil raja dia.
Raja Erlangga, karena dia panggil saya Patih Gajah Mada, ini Maman tahu ini.
Dia bilang Patih Gajah Mada.
Nah, saya bilang ini sudah ribut.
Ini saya maju menghadapi Anda, saya mundur menghadapi ini.
Apa namanya, teman-teman segera.
Apa namanya, deklarasi.
Terus dia bilang, tunggu dulu, sabar.
Kita bilang 10 Zulhijjah.
Jadi potong kepala kambing itu, sapi.
Itu harus ada paling tidak satu suro.
Karena saya sama Airlangga ini sering berdiskusi masalah-masalah anulah.
Masalah-masalah spiritual, bukan gaib.
Tunggu dulu, Ridwan.
Tunggu, tunggu, dia bilang gitu.
Cuma berdua ini.
Tunggu yang dari atas.
Saya kira dari Tuhan kan.
Ya saya tidak tahu dari mana.
Maksudnya dari Presiden Jokowi.
SBY.
Kenapa Airlangga tidak bilang Pak Jokowi?
Tapi Anda sudah menyampaikan keluh kesah Anda.
Bahwa ini ada penurunan elektabilitas.
Terus responnya seperti apa?
Tunggu keputusan MK.
Keputusan MK.
Tentang sistem pemilu.

Apa hubungannya nih?
Ya kan si siapa?
Nah, kita lihat nanti bagaimana.
Udah, tidak usah tunggu itu.
Tunjuk saya panglima.
Pemenangan pemilu Anda.
Anda saya jadikan.
Termasuk saya carikan wakil presidennya dan ini.
Dan di Dewan Pakar juga saya sampaikan.
Jadi kalau misalnya Anda ditunjuk sama Pak Erlangga Hartarto.
Sebagai Ketua Badan Pemenangan Pemilu Presiden.
Presiden Partai Golkar.
Panglima ini beda sama ketua badan pemenangan.
Ini. Ya kan.
Panglima itu di lapangan.
Oke, jadi kalau misalnya Pak Erlangga Hartarto.
Menunjuk Anda sebagai panglima pemenangan Pilpres Partai Golkar.
Anda nggak akan menyarankan supaya digelar munaslup gitu?
Loh, memang kita kalau dia besok.
Besok pun kalau Erlangga menyatakan saya bersedia jadi calon presiden.
Nggak ada keputusan rapim.
Ya, keputusan Dewan Pakar itu selesai sudah.
Tidak usah nunggu Agustus.
Besok kan.
Pendaftarannya masih sampai Oktober?
Loh ya itu.
Ini kan kita minta dia menyatakan.
Sampai hari ini sudah 3 tahun setengah.
Erlangga itu belum menyatakan bahwa saya calon presiden.
Ini kita ya, kenapa dia tidak naik-naik?
Cuma 0, berapa itu.
Orang Golkar ini otaknya jalan semua.
Masa disuruh bilang Airlangga presiden, Airlangga presiden.
Airlangganya tidak pernah bilang saya jadi presiden.
Jadi orang bodoh semua kan.
Tidak mungkin naik lah.
Saya mau ke Bang Nurdin. Bang Nurdin.
ADART partai, apakah kemudian alasan yang dikemukakan oleh Bang Ridwan itu bisa menjadi pembenar digelarnya Munaslub gitu ya?
Untuk mengganti ketua umum.
itu bisa tidak
Saya berterima kasih sama Nana undang malam ini bisa bertemu dengan Pak Ridwan Hisam.
Karena saya baru paham betul.
Substansinya tidak ada berbeda dengan narasi yang selalu saya sampaikan ketika berdialog di sini maupun di Kompas TV, di Metro TV.
Nggak ada beda.
Di dalam Munas 2019 itu saya juga sama dengan pikiran saya.
Bahwa itu memutuskan Erlangga sebagai calon presiden.
Nah, ketika Erlangga tidak bisa menjadi calon presiden dan ada calon presiden lain, maka itu harus dilakukan melalui Munas.
Karena putusan Munas tidak boleh dirubah oleh keputusan di bawahnya.
Nah, itu substansinya.
Jadi bukan bahwa sekarang ini ada gejolak, ada ide, ada apa untuk Munaslub mengganti ketua umum.
tadi sudah saya katakan
Nah, itu saya terima kasih Pak Ridwan.
Dan substansinya nggak ada beda dengan apa yang sering saya katakan selama ini.
Bahwa ketika Pak Erlangga tidak menjadi capres dan ada calon lain yang diusulkan, maka itu dilakukan melalui Munaslup.
Tetapi ternyata, Bang Ridwan, ternyata tidak seperti itu putusan.
Putusannya adalah Munas 2019 memberi mandat kepada ketua umum.
Untuk mencari capres maupun cawapres.
Nah, itu beda berarti.
Oke, apa nih tafsiran?
Kalau ini maka tidak perlu melalui Munas.
Kalau itu saja.
Tapi yang saya pahami persis yang dipahami oleh Pak Ridwan.
Ya, saya pahami bahwa putusan Munas itu menetapkan Airlangga.
Tapi setelah saya baca putusan, ternyata tidak seperti itu.
Ini di putusan resmi ya?
Disampaikan bahwa ditulis bahwa.
Yang tertulis bahwa Munas memberi mandat kepada ketua umum terpilih belum Airlangga.
Ketua umum terpilih untuk menentukan capres maupun cawapres dan membentuk koalisi.
Artinya tidak bukan harus Pak Erlangga yang menjadi capres atau cawapres.
Tapi Pak Erlangga punya mandat sebagai ketua umum untuk menentukan capres.
Oleh karena itu pemahaman saya tidak berbeda dengan pemahaman Bu Ridwan.
Waktu pertama saya juga punya pemahaman seperti itu bahwa Munas menetapkan Airlangga.
Maka untuk merubah keputusan Munas itu harus melalui Munaslub.
Jadi ini nggak masuk dong.
Alasan yang disampaikan nggak kuat dong.
Tidak masuk karena putusannya tidak seperti itu.
Yang keluar sekarang ini yang terbaca, yang tersurat, bukan terbaca, yang tersurat adalah Munas memberi mandat kepada ketua umum terpilih untuk menentukan capres maupun cawapres.
Artinya kalau misalnya nanti sampai pada tenggat pendaftaran capres, Pak Erlangga gagal mendapatkan tiket capres cawapres.
Itu rekomendasi Dewan Pakar tidak bisa ya untuk dipakai sebagai pembenar menggelar Munaslub?
Malam Jumat yang lalu.
Kita rapat informal para wakil ketua umum.
Ini di mana nih? Di kantor DPP Golkar?
Oke, yang hadir wakil ketua umum.
Wakil ketua umum.
Pada Pak Maman juga beberapa ketua DPD 1 diundang.
Informal, rapat terbatas informal, dan itu memang salah satu mekanisme keorganisasian di Partai Golkar.
Saya bertanya sama Pak Erlangga, bagaimana soal capres?
Belum kita akan tegas.
Sesudah 17 Agustus kita ada sikap.
Berarti sudah senada dengan rekomendasi dewan pakar.
Setelah 17 Agustus.
setelah tujuh belas agustus
Sudah ada kita punya keputusan mengenai capres maupun cawapres dan koalisi.
Itu setelah ada rekomendasi atau memang jauh-jauh hari sudah ada ketentuan itu?
Itu rapat malam Jumat yang lalu.
Ya, artinya setelah rekomendasi ini keluar.
Tetapi apa ada hubungannya atau tidak? Ya.
Apakah yang dikatakan Bung Ridwan tadi bahwa tunggu petunjuk dari atas?
Itu dari atas kita nggak tahu ya dari mana.
Apa ada hubungannya? Wallahualam.
Tapi jawaban beliau sangat transparan, terbuka bahwa kita akan putuskan sesudah 17 Agustus.
Oke, berarti dasarnya nggak kuat ini.
Karena keputusan Munasnya secara tertulis menyatakan bahwa Pak Erlangga mempunyai mandat untuk menentukan capres dan juga cawapres.
Nggak harus beliau yang jadi capres atau cawapres, Bang Ridwan.
Hasil rapimnasnya apa?
Kalau Rapimnasnya menetapkan Pak Airlangga, Rapimnasnya ya, bukan Munas.
Ini pemilik suara ya, DPD 1 ya.
Saya mencoba memoderasi dan mengambil dari perspektif yang agak ekstrim.
Saya sama tuh dengan Bang Nurdin, artinya keputusan Munas itu sebetulnya tidak memberikan perintah secara langsung kepada seorang Erlangga untuk maju sebagai capres atau cawapres.
Artinya memberikan ruang kepada ketua umum terpilih untuk mencari presiden atau cawapres. Itu dulu poinnya.
Misalnya kita mau mengikuti logika.

Bahwa itu diputuskan melalui Munas.
Untuk merubah keputusan itu.
Saya mau coba mengikuti dulu nih logika berpikirnya Bang Ridwan Hisam.
Andaikan memang untuk merubah keputusan tersebut harus melalui Munaslup.
Saya ingin sampaikan begini.
Syarat Munaslub itu didukung oleh 2/3 DPD 1.
Kalau kami DPD 1 mengatakan bahwa melihat kondisi.
Ada yang perlu dilakukan.
Ijtihad politik demi kebaikan partai semuanya.
Keputusan ini tidak perlu diambil melalui Munas.
Gitu loh maksudnya.
Jadi ini yang tadi saya bilang.
Kalau kita tadi mau mengikuti.
Jadi maksudnya musyawarah kemudian ijtihad politik.
Bukan bisa mulai Rapimnas.
Dulu pernah waktu saya tambahkan.
Waktu Pak Akbar Tanjung ketua umum.
Rapimnas yang memperpanjang masa jabatannya.
Karena ada sebuah situasi yang kita hadapi.
Kalau Munas, maka itu akan terganggu persiapan menghadapi pemilu tahun.
Itu pada saat itu Pak Akbar Tanjung terkena kasus ya di kejaksaan ya?
Kalau nggak salah ya.
iya tapi tidak ada uangnya dari itu
Bahkan itu diperpanjang melalui Rapimnas.
Artinya kalau kita mau berdebat.
Pada yang tersurat ataupun tersirat pasti debatable-nya panjang.
Itu dulu satu ya.
Terus tadi kalau misalnya memang diperkuat di Rapimnas.
Kebetulan kita juga hadir di situ.
Ya kalau memang diperkuat di Rapimnas.
Berarti kan kita hanya cukup mengadakan agenda setingkat Rapimnas saja.
Keputusan tersebut.
Artinya tidak perlu masuk ke dalam Munaslub.
Nah, tapi poinnya begini, Mbak Nana.
Dalam kesempatan ini saya dalam posisi saya sebagai ketua partai.
Provinsi, saya juga sebagai kader.
Muda ini saya ini kader-kader beliau nih.
Ini ilmu-ilmu beliau ini saya belajar.
Kayak Bang Ridwan ini, waduh.
Dua periode saya ini barang berguru sama Mahapatih ini. Jadi.
Jadi ilmu dari Kita ini udah

Nah, tapi poinnya begini.
Ada ijtihad politik yang memang harus kita kedepankan.
dalam sistem politik
Situasi hari ini.
Tadi digambarkan ada survei segala macam.
Walaupun saya juga punya pandangan.
Agak berbeda dalam melihat hasil survei ya.
Perlu saya pertegas dulu sebelum nanti saya masuk ke poinnya.
Hasil survei yang diteropong.
Oleh semua lembaga survei.
Sebelum pemilihan legislatif.
Itu hasil survei yang mengukur captive market Partai Golkar.
Ataupun basis ideologis.
Belum mempertimbangkan faktor kekuatan caleg.
Dalam setiap hasil survei Partai Golkar.
Pasti akan di bawah realnya.
Nah, maka dari itu yang percoba.
Yang saya harapkan itu sebetulnya kita perdebatkan.
Itu ada perdebatan yang jauh lebih konstruktif.
Bagaimana nih kontestasi pileg ke depan kita bisa menang.
Jadi daripada akhirnya kita masuk ke dalam perdebatan yang tadi.
Akhirnya membelah kita menjadi dua.
Menjadi kekuatan diametral kayak begini.
Ini kan menjadi akhirnya kontraproduktif buat partai.
Sebetulnya saya jauh lebih ingin.
Ijtihad politik yang kita kedepankan.
Mengingat waktu yang kurang lebih sekitar 6 bulan ini.
Ini yang menurut saya yang perlu kita pikirkan bersama-sama.
Saya berangkat dari niat kita berdua.
Niat Bang Yoris.
Sebenarnya kan niatnya kan baik semua nih.
Nah, ini kan tinggal bagaimana cara menyatukan niat kita ini.
Ya coba kita cari titik temunya.
Sebetulnya masih ada waktu nih.
Jadi saya bilang, saya pikir begitu.
Saya latihan di situ.
Nah, saya tanggapi dulu ini.
Saya mau kasih kesempatan ke Bang Yoris dulu ya.
Oke, Bang Yoris.
Anda menyebut bahwa Pak Erlangga bisa menjadi bom waktu.
Padahal pemilu udah tinggal 7 bulan lagi.
Tadi makanya sebagai pemilik suara.
Ketua DPD 1 Kalbar.
Bang Maman saya nggak tahu ya.
Pemilik suara yang lain bagaimana?
Tapi DPD DPD 1 berharap ada ijtihad politik tadi.
untuk kepentingan yang lebih besar
Karena pemilu tinggal 7 bulan lagi.
Lebih baik ya keputusan Munas bisa dikesampingkan dulu.
Saya ini kan relatif hampir 5 tahun ya.
Sudah tidak berada dalam struktur Golkar.
Tetapi sebagai kader tentu memiliki moral.
Melihat dinamika dan perkembangan partai itu sendiri.
Nah, kita kalau melihat dari sejak.
Tidak usah terlalu jauh ya.
Kita pernah sukses di era reformasi.
Yang Golkar pada saat itu dihajar begitu hebat.
Akbar Tanjung mampu membawa Golkar.
Menempati posisi teratas.
Mulai dari Pak Jusuf Kalla mulai menurun.
Aburizal Bakrie menurun.
Setia Novanto 1 tahun terjadi prahara di situ.
Mulai dari ketua umum, sekjen, wakil ketua umum.
Semua masuk di dalam seperti yang sekarang.
Ketua Umum sekarang ada di Kejaksaan Agung.
Sementara kita mesti pahami.
Sejak Golkar dideklarasikan menjadi partai politik.
Dalam setiap statement politik sejak berdirinya.
Sampai dengan mudah dari waktu ke waktu.
Harus bisa bersama dengan pemerintah yang sah.
Menjadi subyek dalam proses pembangunan.
Dan selalu menjaga.
Berjalan dengan mengedepankan hukum.
Terutama pemberantasan korupsi.
Ini kan satu apa itu dia.
Dukungan yang kita semua harus menjaga itu kan.
Nah, di situ kita mulai menurun terus.
Nah, sebagai kader melihat apalagi dengan Erlangga dalam beberapa waktu.
Beliau ini kan sebetulnya hampir seperti Bang Akbar kan.
Jadi ambil separuh periode.

Tahan, tahan, tahan dulu Bang Yoris.
Kita harus saksikan bersama ya.
Ini ada konferensi pers dari Kejaksaan Agung.
Setelah hampir 12 jam lebih.
Ketua Umum Partai Golkar Pak Erlangga Hartarto diperiksa.
Kita dengarkan sama-sama ini konferensi persnya.
Ketua Umum Partai Golkar Pak Erlangga Hartarto.
Terima kasih teman-teman media cetak.
Pak Kuntadi, Pak Ketut selaku Kapus.
Saya hari ini hadir.
Untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan yang tadi disampaikan, dan saya telah menjawab 46 pertanyaan dan mudah-mudahan jawaban sudah dijawab dengan sebaik-baiknya.
Hal-hal lain tentunya nanti penyidik yang akan menyampaikan atau menjelaskan.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kira itu ya, nggak ada pertanyaan.
Kacau, jauh-jauh dari Malaysia ke

Rumah.
Bakın. Dari tadi mobil udah saya suruh.
Iya lah, udah pada capek, nggak bisa, Pak.
Yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Yang tadi diperiksa oleh pihak Kejaksaan Agung.
Sejak pukul 9 pagi hingga 9 malam ini baru keluar dari Kejaksaan Agung.
Tadi Airlangga Hartarto menyampaikan ada 46 pertanyaan yang diajukan.
Oleh penyidik dari pihak Kejaksaan Agung terkait dengan kasus.
Pemberian fasilitas ekspor minyak sawit atau CPO di Kementerian Perdagangan.
Di mana Kejaksaan Agung sudah menetapkan beberapa tersangka dari pihak korporasi.
Baik dari Wilmar, kemudian Musimas dan juga Permata Hijau.
Kami masih menunggu ini keterangan resmi dari Kapus Penkum Kejaksaan Agung.
Dan juga Direktur Penyidikan Kuntadi yang tadi sudah bersiap untuk menggelar.
Konferensi pers tampaknya untuk menjelaskan lebih lanjut apa isi 46 pertanyaan.
Yang disampaikan ataupun dilontarkan penyidik kepada Airlangga Hartarto.
Saya dulu apa?
Tenang dulu ya, tenang, tenang, tenang.
Biar semuanya kumpul.
Udah bisa dimulai rekan-rekan.
Harap tenang ya.
Udah bisa tenang ya.
Jadi kenapa tadi ada dua tahanan baru?
Dari proses penyidikan perkara yang ada di Sultra.
Yang berinisial SM.
Yaitu Kepala Geologi Kementerian ESDM.
mantan direktur penyidikan kuntadi
Pembinaan Pengusaha Mineral Direktur Jenderal Mineral Batubara Kementerian SDM.
Dan tersangka yang kedua adalah EPT.
Yaitu evaluator RKAB pada Kementerian SDM.
Jadi kedua tersangka yang ditahan tadi terkait dengan perkara yang ada di Sultra.
Yaitu perjanjian KSO antara PT Antam dan Rapa Konsorsium.
Yang sampai saat ini sudah menetapkan 7 tersangka.
Yang dua tadi adalah dari Kementerian SDM.
Saya kira itu cukup ya.
Untuk selanjutnya, Bapak Dirdik silakan menyampaikan hal-hal yang terkait tentang pemeriksaan yang tadi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam rekan-rekan media.
Pada hari ini, sebagaimana kita ketahui,
Tim penyidik Kejaksaan Agung bidang tindak pidana khusus.
Telah melakukan.
Pemeriksaan terhadap Bapak Airlangga Hartarto.
Selaku Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Pemeriksaan berjalan selama 12 jam.
Dari jam 9 sampai jam 9 pagi sampai dengan jam 9 malam.
Sebagaimana kita ketahui tadi.
Seperti yang disampaikan oleh beliau.
Pemeriksaan ada 14.

Yang keseluruhannya telah dijawab.
Dengan baik oleh beliau.
Pemeriksaan berjalan sebagaimana mestinya.
Dan pemeriksaan kali ini.
Perkara tindak pidana korupsi.
CPO dan produk turunan.
Tahun 2021 atas nama tersangka.
Dalam proses persidangan telah kami temukan fakta-fakta hukum baru.
Yang menurut kami perlu untuk didalami.
Dan hasil dari pendalaman tersebut beberapa saat yang lalu.
Sebagaimana kita ketahui, tim penyidik telah menetapkan tiga tersangka korporasi.
Yaitu Wilmar Group, Musim Mas Group, dan Permata Hijau Group.
Dalam rangka untuk membuat terang peristiwa pidana terhadap tiga tersangka tersebut.
Maka kami memandang perlu untuk memeriksa Bapak Erlangga.
Dalam kapasitas beliau selaku Menteri Menko Perekonomian.
Khususnya terkait tugas dan tanggung jawab beliau.
Dalam rangka mengatasi.
Kelangkaan minyak goreng.
Sebagaimana kita ketahui, dalam proses penanganannya.
Ternyata belakangan kita ketahui telah menimbulkan kerugian keuangan negara.
Mungkin itu yang hendak kita cari simpul-simpulnya.
Mungkin demikian dari kami. Terima kasih.
Rekan-rekan media, saya buka beberapa pertanyaan saja.
Selamat malam Pak, saya Hedi dari Kumparan.
Dan itu tadi konferensi pers yang disampaikan oleh Direktur Penyidikan dari Kejaksaan Agung Kuntadi.
Di mana pemeriksaan terhadap Airlangga Hartarto berlangsung 12 jam dari pukul 9 pagi hingga 9 malam.
Ada 46 pertanyaan.
Ini merupakan pengembangan penyidikan dari kasus pemberian fasilitas ekspor CPO.
Yang terjadi di Kementerian Perdagangan dengan tersangkanya, dengan terdakwanya pada saat itu adalah mantan Dirjen Perdagangan Luar Negeri.
Indrasari Wisnuwardana yang sudah diproses di pengadilan dan Kejaksaan Agung berkewajiban ataupun merasa telah menemukan beberapa fakta.
Yang perlu dikonfirmasi ataupun diklarifikasi kepada Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Saya mau kembali ke Bang Yoris dulu. Bang Yoris, ini yang Anda maksud bom waktu tuh ini?
Bukan, bukan, bukan itu. Jadi begini.
Tanggung jawab moral seperti saya sampaikan, prihatin dengan perkembangan Golkar akhir-akhir ini.
Yang dalam tinggal 8 bulan lagi kan.
Kita Hah? 6,5 bulan lagi.
Setengah bulan.
Februari tanggal 14 kan?
6,5 bulan.
Ya, nah kita lihat sekarang DCS sedang berlangsung, Oktober sudah DCT kan.
Dari berbagai macam hasil survei ini kan tidak menunjukkan satu tren kenaikan seperti harapan dari seluruh keluarga besar Golkar.
Ee.
Munaslub dulu dan mulai.
Yang terakhir ini. Nah, kita bisa lihat dan banyak ini, nah sebagai.
Bahwa ada perubahan itu.
Kan hanya ada.
Kita berbicara situasi yang sekarang kita lihat.
Saya diskusi banyak.
Saya tadi siang baru makan bersama dengan Bang Luhut.
Kemudian minggu lalu sebelum beliau berangkat ke Afrika pun.
Saya komunikasi dengan Bahlil yang sekarang namanya muncul.
kemudian bambang susatio
Anda udah komunikasi dengan dua calon ketua umum Partai Golkar.
termasuk bambang susatio
Oh, jadi Pak Luhut, Bahlil dengan Bambang Susatyo. Tiga calon.
Dia belum komunikasi dengan saya.
Saya juga calon ketua umum.
Kalau ada Munas saya juga maju.
Jadi Bang Yoris nanti akan ketemu saya juga. Siap.
Nah, jadi begini.
Ini kan kita mesti melihat ini secara utuh.
Dan harus realistis kan.
Jangan, karena waktu yang relatif singkat ini.
Bang, kalau kita salah menentukan strategi dalam proses ini.
Hanya ada dua kemungkinan.
Ini kan dilematis.
Dia hancur sekali atau dia naik.
Kan ini yang perlu dipikirkan.
Dan itu yang punya kewajiban berpikir itu keluarga besar Golkar.
Terutama para dewan-dewan.
Ini kan mulai dari Pak Yusuf Kalla, Pak Akbar Tanjung, Pak Ginanjar.
Pak Aburizal Bakrie, semua dewan-dewan ini kan.
Kemudian Nurdin, Ridwan.
Ini mesti duduk bersama berembuk.
Kemudian mencari satu formula yang terbaik.
Apa nih formulanya?
Munaslup berarti?
mendesak pak erlangga mengundurkan diri maksudnya ya
Karena informasi yang kami dengar seperti itu.
Nanti saya mau kaitkan ya dengan ini ya.
Begini, kan ada banyak formula yang kita bisa terapkan.
Seperti begini, kalau memandang itu situasi yang sangat mendesak kayak seperti ini hari kan.
Erlangga nih. Kita kan nggak tahu.
Apakah nanti dia dicekal atau dia jadi TSK, maka ini Golkar harus melakukan pleno.
Nah, pleno itu bisa.
Menentukan PLT yang ada dalam struktur harian ya.
Ya, PLT Ketua Umum sementara.
Kemudian dari situ baru ditingkatkan menjadi Rapimnas.
Oke, dari Rapimnas ke Munas. Ke Munas.
Nah, tinggal, nah sekarang kalau kita bicara siapa
tetap ujungnya munas kan
Sekarang kalau kita melihat figur dalam situasi sekarang ini, kita inventarisir ada tokoh-tokoh yang mana kan?
Umpamanya saya begini, jangan salah.
Kalau yang baru muda-muda baru nongol, mampu nggak?
Mengatasi tokoh-tokoh senior yang ada di atas.
Apalagi dengan tokoh-tokoh idealis kita sekarang kayak Maman dan lain sebagainya.
Ini kan anak anak muda yang harapan Golkar ke depan yang masih memiliki idealisme.
Kalau macam Nurdin sama saya, kita ini kan lebih realistis melihat persoalan.
Jadi kalau Anda lebih melihatnya jangan langsung ke Munaslup ya.
Tapi rapat pleno dulu menentukan PLT.
Ketua umum, 2 hari, kemudian 3 hari. Rapimnas.
Dan Munas gitu. Tapi asal
Mekanisme yang penting begini.
Keluarga besar Golkar semua mulai dari yang dari atas sampai ke bawah duduk bersama-sama.
Membicarakan itu kemudian menghasilkan hasil yang terbaik.
Jadi jangan gerasa gerusu karena waktu sudah nggak ada.
Ini bisa, kan kita semua cinta Golkar.
Tapi ujungnya tetap mengganti ketua umum, Bang Yoris.
Kalau dengan kasus yang sekarang ini mau nggak mau kan.
Oke, saya mau tanya nanti dengan pemilik suara.
Jadi mau nggak mau harus diganti kalau menurut Anda dengan kasus seperti ini ya.
Bang Maman sebagai pemilik suara jangan dijawab dulu ya.
Nanti saya juga mau ke Bang Rey menanggapi pemanggilan Pak Erlangga.
Ini ada kaitannya nggak?
Karena dalam politik gak ada sesuatu yang kebetulan ya.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Itu prihatin.
Keadaan perkembangan Partai Golkar per hari ini.
Selevel oleh Pak Airlangga, ya opung.
Luhut Binsar Panjaitan.
Ada lagi di pemerintahan Pak Bahlil.
Tidak saatnya untuk melakukan upaya-upaya seperti begitu.
Silakan kalau berminat jadi ketua umum Golkar sudah 2024.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Sebelum ke Bang Rey ya, saya mau ke Bang Maman.
Pak Maman sebagai pemilik suara Anda setuju nggak dengan tadi teknis ya?
Udah dijabarkan sebetulnya secara clear dan lancar sekali dari Bang Yoris gitu.
Gini Mbak, saya ini orang eksakta, Mbak.
Saya ini engineer.
Dan saya juga di komisi-komisi yang memang eksakta.
Di kita tuh ada perindustrian, ada BRIN gitu ya.
Inilah akibatnya kalau kita mengambil langkah, mengambil keputusan.
Terhadap sesuatu yang masih gaib.
Ini kan semua ini masih gaib nih.
Yang akhirnya kita berdebat, memperdebatkan kepada sesuatu yang memang masih belum pasti.
Betul bahwa mungkin ada argumentasi preventif.
Tetapi perlu kita kepahami, ini kita ini di ruang publik dan ruang politik.
Satu manuver langkah itu akan berimplikasi terhadap image partai keseluruhan.
Saya pikir kita semua udah paham lah mekanisme mekanisme itu.
Aturan baku, Munaslub, Rapimnas, apa segala macam kita paham.
Ada rapat harian, rapat pleno.
Tetapi yang mungkin berbeda di sini dari sisi saya.
Saya nggak ingin kita berandai-andai terhadap sesuatu yang memang belum.

Hari ini kita lihat betapa mengerikannya isu-isu yang segala macam kemarin.
Masuk ke telinga kita.
Nah, sekarang faktanya juga bahwa Pak Erlangga kan keluar dari Kejaksaan Agung.
Tapi ini ke depannya maksudnya tadi yang disampaikan. Iya, itu tadi saya bilang.
Kita nggak, harapan kita itu kita jangan masuk dulu dalam perdebatan perdebatan yang kita belum tahu.
Dan kita belum pasti.
Karena kalau memang sesuatu yang sudah pasti kita mau buat mekanisme kan gampang, Mbak.
Satu minggu juga selesai kok gitu loh.
Tapi kalau kita masuk ke dalam perdebatan yang sesuatu yang belum pasti.
Akhirnya terbangun sebuah perdebatan yang kontroversi.
Produktif gitu.
Ini yang sebetulnya dari dulu, ini ingat loh, dalam tempo kurang lebih 8 tahun ini kita menghadapi tiga.
Mungkin kalau tadi.
Ya tadi Mbak Nana udah bilang kan.
Mbak Nana jadi cnn udah berapa kali nih menghadapi.
Ada waktu itu.
Pak Ical, lalu Mas Nof, lalu sekarang Erlangga.
Dengan tematiknya, tema-tema yang berbeda.
Tema-temanya berbeda. Tapi.
Poinnya semua itu kalau saya ada satu pattern yang sama.
Kita masuk ke dalam sebuah perdebatan yang kontraproduktif terhadap sesuatu yang memang belum pasti.
Akhirnya menggiring opini publik ataupun pergerakan politik.
Kepada sesuatu tadi, munaslup lah, munas.
Maksud kita DPD 1, kita ini konstituen pemilik lapangan loh.
Kita ini yang ngurusin di lapangan.
Kita harapannya udah deh, ini urusan hukum lah apa segala macam itu belum pasti.
Kita ini kan semua baru perdebatan.
Harapan kita jauh lebih bagus perdebatan perdebatan yang tadi kita bahas dalam perdebatan internal.
Daripada dalam perdebatan ruang publik seperti ini.

Sampai hari ini kita satu pada satu tekad bahwa kita ingin fokus pileg, fokus pilpres, dan yuk kita sama-sama yuk kita bersatu, kita bergandengan tangan.
Kita geser dulu perdebatan yang tadi, sesuatu yang belum pasti menjadi perdebatan yang jauh lebih konstruktif sih.
Harapan kita seperti itulah.
Jadi misalnya 6 bulan ini sebetulnya saatnya kita bicara tentang bagaimana penguatan badan saksi, bagaimana mempersiapkan logistik partai, tempur segala macam, bendera segala macam.
Seperti itulah harapannya kita sebetulnya.
Saya mau putarkan ya, saya mau bacakan satu pernyataan dari salah satu menterinya Pak Jokowi yang sudah siap maju sebagai ketua umum Partai Golkar.
Ini ada pernyataan dari Menteri Investasi Luhut, Menteri Investasi Bahlil Lahadalia. Kita baca bersama.
Sebagai kader Golkar ketika melihat partainya dalam kondisi yang membutuhkan uluran tangan kader yang merasa bertanggung jawab, saya yakin semua akan punya perasaan itu, tapi lewat mekanisme yang jelas sesuai organisasi.
Selanjutnya, Pak Bahlil, menterinya Pak Jokowi mengatakan bahwa Pak Jokowi nggak mau cawe-cawe lah untuk urusan Golkar.
beliau enggak saya mau ke bang rey ya
Bang Rey, melihat konstelasi politik ini agak
agak sulit ya
Dalam waktu beda 2 hari, Menko Marves Pak Luhut Binsar Panjaitan menyatakan siap maju sebagai Ketua Umum Golkar.
Kemudian Pak Bahlil Lahadalia dalam pertemuan dengan beberapa pemerat juga menyatakan saya siap maju menjadi calon ketua umum Partai Golkar.
Ini bisa dimaknai ada keterkaitan dari istana nggak sih dalam Munaslub ataupun pelengseran Ketua Umum Partai Golkar ini?
Karena kalau yang kita dapat informasi, siapa pun yang menjadi ketua umum Partai Golkar itu harus mendapatkan restu dari istana.
Ya.
Kalau istana saya kira jelas ya.
Dua menteri ya.
Iya, kalau istana.
Tapi siapa istana itu kan nggak tunggal, itu dulu kan.
Kalau ini jelas anginnya dari istana kan.
Dan oleh karena itu kelihatan sangat cepat membesarnya kan.
Bersamaan dengan itu memang ada proses hukum juga yang tengah dihadapi oleh Pak Erlangga gitu.
Jadi oleh karena itu kelihatannya amat sangat serius hanya dalam konteks 2-3 hari ini sudah langsung membesar karena begitu diutarakan pertama kali oleh Pak Lawrence.
Lalu disambut oleh Pak Luhut, kemudian juga oleh Bahlil, jadi ini barang.
Ini persis seperti terjadi sebelumnya kalau kita flashback ya dengan kasus yang menimpa P3.
Hanya dalam ukuran. Berapa hari.
Lama ya. Satu minggu.
Ya itu kejadian dan ternyata smooth gitu.
Nah, bisa kenapa itu bisa terjadi?
Ya karena besar dugaan kita karena anginnya memang dari istana.
Nah, istana ini siapa?
Ya sekarang yang kelihatan adalah Luhut Binsar Panjaitan, ada Bahlil, dan seterusnya.
Mungkin nggak dua menterinya Pak Jokowi menyatakan maju.
Sebagai calon ketua umum Partai Golkar, kemudian mereka nggak izin sama presiden.
Pasti mereka izin dan udah dapat paling nggak dipersilahkan begitu ya?
Ya itu kita nggak tahu.
Nah, apakah karena ini atas kemauan sendiri dari dua-duanya, Pak Luhut dan juga Bahlil gitu ya.
Atau itu karena pengetahuan Pak Jokowi, atau bahkan atas restu Pak Jokowi, kita nggak tahu.
Ini tidak bisa kita baca sekarang.
Tapi kalau ini terus menggelinding, saya kira akan sangat mudah untuk mengaitkan apakah tanda kutip Pak Jokowi berada di belakang.
Semua skenario ini atau tidak.
Tapi menurut Anda kalau memang ada istana di balik Munaslub, kemudian di balik pelengserannya Pak Erlangga.
ini karena sikap partai golkar yang belum menentukan pilihan di pilpres dua ribu dua puluh empat ini
Ini memang betul kaitannya Golkar bingung mau dibawa ke Gerindra dengan Pak Prabowo atau dengan PDI Perjuangan ke Mas Ganjar?
Pertanyaanmu itu sebetulnya dapat diringkas dengan apakah alasan alasannya objektif atau tidak kan?
Kalau dilihat dari ini ya saya kira dua dari tiga yang disebutkan tadi oleh Pak.
Itu memang objektif.
Bahkan saya sudah mengatakan ini jika 6 bulan yang lalu.
Gak mungkin Golkar itu akan besar kalau tidak Erlangga memilih dua hal.
Pertama adalah terjun langsung sebagai calon presiden. Gitu.
Atau kalau tidak memang menyerahkan itu kepada orang lain, dia fokus jadi menteri.
Nggak bisa setengah-setengah saya bilang kan. Mau jadi calon presiden bersamaan duduk sebagai Menko.
Jadi bukan menteri yang betul.
sama seperti pak abu jal bakri dulu ya
Bukan menteri yang berhubungan langsung dengan masyarakat, misalnya menteri desa kah,
Ya kan, antara menteri sosialkah dan seterusnya.
Sehingga pamor mereka akan sangat sulit.
Saya kira bahkan 8 sampai 9 bulan yang lalu saya menyampaikan itu di beberapa pertemuan dengan kader kader Golkar.
Nah, oleh karena itu kalau disebut itu tadi misalnya soal elektabilitas yang menurun.
Target untuk menjadikan Pak Erlangga sebagai calon presiden dan seterusnya dan seterusnya itu.
Nah, itu objektif menurut saya gitu.
Nah, tetapi yang objektif ini juga.
Tentu tidak semuanya juga berdasarkan itu kan.
Ada bagian bagian lain yang berkaitan dengan objektivitas itu.
Di antaranya adalah apakah misalnya bersamaan dengan objektivitas di dalam tubuh Partai Golkar itu.
Ada keinginan besar dalam hal ini misalnya istana gitu.
Bang Ridwan, apakah memang sikap Partai Golkar yang belum jelas ke Gerindra atau ke Pak Prabowo?
Dan ke Ganjar atau PDI Perjuangan itu menjadi salah satu alasan didorong?
Untuk pergantian ketua umum.
Karena ketua umumnya nggak kunjung menetapkan.
Pilihan ini.
Kita Dewan Pakar tidak minta penggantian.
Dan saya pribadi tanggal 29 Juli 2022 saya minta Airlangga mengundurkan diri kabinet.
Setelah itu saya dipanggil oleh Dewan Etik, ketua fraksi dilaporkan ke MKD.
Saya hadiri semuanya, saya jelaskan.
Seperti yang Pak Ray Rangkuti sampaikan.
Dia sebagai ketua umum partai juga kabinet.
Pasti salah satu ada yang jeblok.
Yang jeblok partai sekarang.
Tapi karena waktu itu Pak Airlangga bilang, Ridwan kita kerja untuk rakyat.
Tapi ini berarti nggak berkaitan dengan sikap Partai Golkar yang belum jelas di Pilpres ya?
Ya itu pastilah.
Ya karena Pak Erlangga, ya hasil surveinya gimana?
Kan tidak mungkin.
Saya ke Bang Nurdin lagi.
Tapi dengan informasi yang kita dapatkan juga sebetulnya Pak Erlangga sudah tegak lurus lah dengan Presiden Jokowi begitu.
Kira-kira menyerahkan keputusan Partai Golkar ikut saja dengan keputusannya Presiden Jokowi.
Apakah bisa tetap digoyang?
Kalau Pak Erlangga secara pribadi mau sebagai ketua Golkar, ya memang sangat dekat juga dengan presiden.
Karena Pak Erlangga sudah menyatakan.
Dan kita semua setuju ya bahwa Golkar mendukung penuh kepemimpinan Pak Jokowi dalam melaksanakan seluruh prosesi pembangunan, mekanisme pemerintahan.
Golkar itu adalah terdepan mendukung pemerintahan Pak Jokowi.
Tetapi untuk internal partai, ya tentu kita tidak mengharapkan Pak Jokowi mengatur ngatur Golkar.
Dan saya yakin Pak Jokowi tidak ikut mengatur-ngatur Golkar.
Itu ada di tangan Pak Erlangga sendiri.
Dengan dua menterinya mau maju? Persoalan karena.
Koalisi, ya koalisi, kemudian beliau berkonsultasi, itu normal dalam proses demokrasi kita di era multipartai.
Tapi begini, ada yang menarik dari Bang Yoris tadi ya.
Termasuk Pak Ridwan bahwa beliau berdua ini bukan mau menggagas Munaslup.
Kalau saya tangkap dari beliau bukan itu.
Beliau bagaimana melihat keadaan ini ada sebuah perbaikan. Nah,
Diminta formulanya yang paling bagus Pak Yoris tadi.
Ketua Dewan Penasehat Pak Luhut, Ketua Dewan Pakar, Ketua Dewan Pembina, Ketua Dewan Penasehat, Ketua Dewan Kehormatan.
Duduk dengan Pak Erlangga.
Mari membicarakan ini.
Ini kondisi kayak begini, mau jadi capres terus atau tidak, nyatakan.
Sekarang bagaimana kita membesarkan Partai Golkar?
Ini sebuah formula yang sangat bagus.
Dan ini tadi Pak Bahlil, ini pernyataannya normatif.
Bukan sesuatu yang beliau mengatakan bersedia untuk membantu Partai Golkar sesuai mekanisme.
Juga tidak mau kalau sesuatu yang menciptakan hal hal yang bisa terjadi perpecahan di Partai Golkar.
Jadi ini juga bisa duduk sama-sama.
Pak Bahlil bisa membantu misalnya di Indonesia Timur karena beliau dari sana.
Bagaimana membesarkan Golkar, bagaimana memenangkan pileg.
Ini sebetulnya sebuah atensi ya yang perlu kita respon dari DPP Partai Golkar.
Saya kira ini rahasia terbesarnya.
Pertama kan kalau kita menyebut ada istana yang masuk ke sini.
Istana ini bukan person ya.
Ya, kita bilang istana lah, kita nggak tahu siapa lah ya. Ininya.
Kan kita kenal selama ini pada Airlangga ada orang yang sangat dekat dengan Pak Jokowi.
Harus kita ingat.
Ketika Pak Erlangga.
Menggagas KIP, dasarnya itu bayangan kita karena KIP disediakan untuk salah seorang yang besar kemungkinannya didukung oleh Pak Jokowi dalam ini.
Pak Ganjar Pranowo kan.
Sampai kemudian sekarang anggotanya milih jalur sendiri gitu.
Nah, oleh karena ini menurut saya, mengapa dalam situasi kayak begini kok tiba-tiba ada tangan istana yang membuat ya, permasalahan dalam internal Golkar ini begitu cepat membesar gitu.
Ini memang rahasianya gitu loh.
Itu bukan tiba-tiba.
Itu bukan tiba-tiba.
Saya punya feeling politik bahwa itu bukan kemauan daripada Bang Luhut.
Tapi ada mungkin kader-kader Golkar.
Ternyata sudah diakui oleh Bang Ridwan tadi.
Itu yang mendorong.
Jadi kalau tidak dorongan, saya yakin juga tidak respon dari beliau. Itu.
Termasuk Bahlil.
Pasti ada orang yang mendorong gitu.
Bukan keinginan dia.
Jadi saya tidak yakin bahwa ini karena ada pesan dari istana. Gitu.
Tapi Bang Maman sebagai pemilik suara ya, teman-teman di DPD 1 melihat Pak Luhut dan Pak Bahlil.
Kalau misalnya nanti.
Mereka menjadi calon ketua umum.
Bagaimana penerimanya di internal Partai Golkar?
Saya tidak mau.
Dari awal saya tegaskan kembali.
Saya tidak mau masuk ke dalam perdebatan yang memang belum pasti.
Perdebatan yang masih andai-andai.
Yang pasti hari ini suasana kebatinan kami Ketua DPD 1 seluruh Indonesia.
Ingin kita semua fokus kepada kontestasi pileg dan pilpres.
Jadi nggak perlu ada.
Artinya banyak hal yang harus kita pertimbangkan.
Hal yang harus kita pikirkan daripada hanya sekedar pada perdebatan yang tadi belum pasti.
Toh juga tadi disampaikan kan bahwa ya Bang Luhut juga belum pasti juga.
Bahlil juga belum pasti juga.
Jadi artinya ngapain kita mesti harus berdebat pada ruang hampa.
Yang saya lihat kita kayak air capek kita ngabisin energi sendiri.
Nah, artinya apa? Dan saya pikir sebetulnya oke lah ini sudah terjadi, tapi ingin saya tegaskan.
Aja tanya dari DPD 1.
Kita kan sekarang sudah mulai pasang atribut, mulai penguatan saksi dan lain sebagainya.
Nah, yang terakhir, Mbak, yang kedua.
Nah, akhirnya jadi kayak begini.
kalau kita masuk dalam perdebatan yang memang kalau bahasa saya itu perdebatan gaib ya
ya akhirnya ditarik tarik seakan akan ada konfrontasi antara golkar dengan istana

Seakan-akan ada konfrontasi antara Golkar dengan istana. Terbentuk kan jadi kesannya kayak gitu. Padahal sebetulnya menuju 6 bulan ke depannya kita butuh membangun komunikasi politik dengan semua pihak.
Karena suka atau nggak suka, kontestasi pileg dan pilpres ini adalah sebuah kontestasi hajatan 5 tahun yang harus betul-betul kita persiapkan secara matang.
Bang Rey, saya mau Anda memotret ya.
Tadi pemanggilannya Pak Erlangga di Kejaksaan Agung 7 bulan sebelum pemilu.
Ini banyak sebetulnya yang mengaitkan muatan politisnya sangat tinggi.
Jadi kalau dari segi organisasi untuk menggelar Munaslub kan diperlukan 2/3 aspirasi ataupun dorongan dari DPD 1.
Tapi kalau tadi saya baca, saya lihat kalau menurut klaimnya Bang.
Maman DPD satunya masih adem ayem aja.
Jadi mekanisme organisasi agaknya sulit.
Melalui mekanisme hukum dengan mengaitkan kasus ini?
Kalau ini mengandai ya tentu saja.
Kalau kasus hukumnya nanti jelas dan kebetulan negatif gitu.
Ya selesai sebetulnya perdebatan ini nggak akan terjadi juga.
Itu otomatis akan terjadi seperti yang dibayangkan tadi oleh Bang Yoris tadi kan, dengan sendirinya.
Saya kira susah mempertahankan jabatan ketua umum menghadapi pemilu dengan status yang negatif.
Bahkan dalam kondisi positif pun tanpa kasus ini.
Golkar mengalami degradasi, turun sekali gitu.
Apalagi dalam kondisi ketua umumnya sedang tidak bagus posisi hukumnya misalnya begitu ya.
Oleh karena itu dengan sendirinya maka perdebatan ini nggak akan muncul.
Itu akan muncul dengan sendiri apa yang disebutkan oleh Bang Yoris tadi.
Tapi saya sebetulnya mau tanya nih satu.
Objektif nggak sih sebetulnya alasan untuk mendorong secepatnya Golkar itu menyebut nama presiden atau wakil presiden?
Kalau tadi pertanyaan.
Dua pemilu terakhir.
Keputusan pengambilan capres cawapres itu pasti di detik-detik terakhir.
Nah, ini kita bicara fakta politik loh.
Kita bukan bicara andai-andai loh.
Hampir tidak pernah ada keputusan pencapresan ataupun pencawapresan itu diambil 2 bulan, 3 bulan sebelumnya.
Rata-rata itu hamin satu minggu.
Nah ini, nah artinya ada ruang yang masih bisa dipakai untuk sebetulnya kita-kita Golkar.
Untuk ya kalau bahasanya berkompetisi, membangun komunikasi politik dengan semua kandidat sebetulnya.
Tapi konsekuensi dari situasi ini, kalau kita harus lihat damage politiknya, ruang itu akan semakin tertutup.
Itu yang saya bilang. Jadi Sekarang kondisinya gini.
Tapi keputusan gini, Mbak Nana.
Dua yang disampaikan Mas Maman tadi itu tidak ada keputusan Munas bahwa Erlangga apa namanya calon presiden.
Makanya kita Golkar terakhir.
Kalau ini diputuskan di Munas.
Tapi kan tadi sudah disampaikan oleh Bang Nurdin bahwa secara tertulis penentuan capres cawapres itu oleh Pak Erlangga.
Jadi kalau misalnya di ujung Hamin satu hari sebelum pendaftaran, kemudian Pak Erlangga mendapatkan mandat untuk menentukan capres-capres bisa nggak?
Itu juga tidak mungkin. Oke.
Golkar ini kan tidak punya golden ticket.
Dia harus berkoalisi.
Nah, oleh karena itu sekarang kan ada dua partai yang belum menentukan capres cawapresnya.
Yaitu PAN dengan Golkar.
Maka kita mendorong Pak Erlangga untuk membentuk poros baru.
Dan itu senada juga dengan rekomendasinya Dewan Pakar. Gitu.
Dan ini yang terus masih intens sekali ini dilakukan itu.
Yang kedua, kalau dia tidak bisa, maka cawapres.
Dan ini kalau kita lihat pergerakan Pak Erlangga itu sangat dinamis.
Dia bertemu Pak Ganjar, ya, udah bertemu Pak Caimin, bertemu dengan ini. Nah,
Itu ya tentu juga ada batas waktu dan beliau sudah memberi batas waktu sesudah 17 Agustus.
Tidak akan melampaui.
Sudah.
Namanya melewati.
tidak akan melampaui
Jadi kalau misalnya nanti sebelum 17 Agustus Pak Erlangga memutuskan arah dukungan Golkar ke Capres A dan ke Cawapres A.
Meskipun beliau yang bukan menjadi kandidatnya.
Ya, tentu yang harapan kita adalah pertama dia menjadi capres.
Berpasangan dengan PAN.
Itu harapan kita itu.
Kalau itu tidak terjadi, maka cawapres.
Cawapres Ganjar atau cawapres Prabowo.
Oke, kalau itu nggak terjadi juga?
Ya, itu mengembalikan kepada Rapimnas.
Menyampaikan kepada Rapimnas.
Karena kita tidak punya koalisi.
Kemudian masing masing capres ini sudah memiliki pasangan.
Maka kita mendukung ini.
itu dimusuhkan rafiunas
kalau itu ntar jawabannya tanggal tujuh belas agustus
Saya mau bahas yang soal kasus.
sesudah tujuh belas agustus
Oke, sebelum 17 Agustus saya mau bahas kasus hukumnya.
Bang Yoris, kalau misalnya nanti status hukumnya kemudian tidak masalah begitu ya, alias aman.
Apakah harus juga tetap rekomendasi itu dijalankan?
Maksudnya duduk bersama untuk memikirkan nasib Golkar ke depan.
Kan sebetulnya aman-aman aja.
kalau misalnya status hukumnya
Hukumnya ini aman.
Saya kira begini.
Kita jangan berbicara sekarang.
Bahwa masalah Golkar ini dibicarakan kalau Erlangga tidak ada masalah.
Ini kan nggak ada.
Saya mau setuju dengan Maman.
Masalah Golkar sejak dari 2017 sampai dengan ini hari.
Erlangga itu kan sudah menjabat lebih dari 5 tahun.
Nah, kita lihat prestasi yang dia buat.
Dengan komitmen-komitmen baik itu Munaslub maupun Munas.
Ini kan mengalami degradasi kita kan.
Kalau kita mau lihat, kita pakai parameter begini.
Aset Golkar yang harus solid terhadap keputusan Munas untuk mendukung Erlangga, saya ambil contoh.
Itu kita punya ada aset ini, Maman, Rizwan, itu ada 8.
Ini kan harus kan.
Itu harus bareng dengan elektabilitasnya Erlangga.
0,2%. Ini kan nggak sebanding.
Berarti ada sesuatu di sini.
Itu yang perlu bapak-bapak ini baik DPP, senior-senior duduk membahas.
Kemudian menentukan sikap karena waktu sudah tidak lama.
Ini DPD 1 sebagai pemilik suara adem ayem aja.
Kalau itu saya memahami psikologis.
Begini, saya begini, Pak.
Jadi begini, psikologis semua kader-kader yang ada sekarang itu, ini sedang berproses dalam DCS, Bos.
Begitu DCT keluar tinggal 4 bulan.
Makanya saya bilang ini agak dilematis, tapi kita perlu untuk ada satu breakthrough.
Terobosan untuk menentukan siapa figur yang bisa membawa partai ke depan dalam kurun waktu sampai dengan 2000.
Jadi menurut Anda Airlangga gak bisa?
Bukan figur yang cocok.
Yang paling cocok sekarang itu dari semua yang kita lihat inventaris itu Bang Luhut.
Jadi Anda mengaku itu ya?
Bahwa hanya seorang Luhut Binsar Panjaitan yang punya.
Yang sudah di luar tidak dalam.
Yang punya capacity untuk bisa membawa Golkar sukses di
2024. Iya, kalau saya Bang Luhut.
Singkat saja satu menit saya mau kita.
DPP Partai Golkar ini bermasalah.
Kalau tidak bermasalah, tidak ada rapat dewan pakar.
Karena kita selama ini tiap 3 bulan ya tenang-tenang aja.
Pada saat 20 orang itu berbicara, nilainya tidak ada yang biru, merah semua.
Kepada DPP Golkar termasuk Airlangga.
Artinya sama dengan yang dirasakan oleh Bang Yoris.
Nah, itulah masalah.
Ini kenapa baru disampaikan 7 bulan jelang pemilu gitu bang?
Bukan masalah itu.
Kalau tidak disampaikan tambah hancur lagi.
Makanya kita keluarkan.
Kita tidak mau bilang Munaslub, itu kan terlalu kasar.
Mestinya Bang Ridwan ya.
Penilaian dewan pakar seperti itu, mestinya tertulis.
Kalau rekomendasinya itu bagus-bagus saja rekomendasi itu.
Mestinya dirumuskan dulu narasinya dulu.
Rumuskan dulu latar belakang sampai ke rekomendasi.
Bahwa berdasarkan pengaduan pakar DPP itu begini-begini, semua negatif.
Kalau itu yang kita lakukan, pasti ada rapat pleno DPP.
Itu nggak ada ya.
Jadi sebetulnya normatif saja rekomendasi.
Saya harus jeda terlebih dahulu, nanti kita akan bahas lebih dalam bersama dengan teman-teman mahasiswa.
Bagaimana mereka melihat Partai Golkar yang katanya partai anak muda, tapi ini udah berkali-kali pemilu.
Munaslup pergantian ketua umum.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Mahasiswa Universitas Krishna Dwi Payana Bekasi, Jawa Barat.
Ini sudah ada perwakilan dari teman-teman dari Universitas Krishna Dipayana. Silakan langsung saja. Dari teman-teman Unkris, siapa duluan?
Universitas Kristen Divayana.
Menarik bahasan kita pada hari ini.
Kurang lebih istana di balik.
Prahara Partai Golkar.
Berbicara partai berarti tidak bisa.
Kita lepas pisahkan dari politik.
Nah, mahasiswa membicarakan politik.
Ini satu hal yang.
Tidak bisa kita lepas pisahkan.
Ke arah sana. Oleh sebab itu.
Selain sebagai mahasiswa.
Sebagai presiden mahasiswa.
Ada satu hal yang perlu saya sampaikan.
Membicarakan Partai Golkar.
Dalam beberapa diskusi secara intens pun.
Karena secara henologis politik maupun
Pergaulan dan perkawanan.
Kurang lebih kader-kader maupun.
Punggawa-punggawa Partai Golkar sering.
Coba saya tukar pikiran dan pendapat.
Dan apa yang mau saya tanyakan?
Iya, yang mau saya tanyakan.
Representasi dari apa yang menjadi dilema.
Kawan-kawan Partai Golkar.
Yang ada di daerah.
Kurang lebih gini.
Sebenarnya bagaimana sikap
Para pimpinan partai kurang lebih.
Yang mungkin hadir pada kesempatan hari ini.
Kader-kader punya keresahan di daerah.
Kurang lebih kalau kita melihat pada Munaslub.
Jadi ketika mau ada Munaslub.
Lalu ada dilema.
Tentang ketua partai yang baru.
Itu otomatis ada kepengurusan.
Di sana ada ketidakpastian juga.
Dinamika politik bermain lagi.
Dan pemilu semakin dekat.
Oleh sebab itu mahasiswa maupun kaum muda.
Jadi kita butuh gagasan, bukan.
Satu hal yang menurut saya tidak semuanya.
Sudah dapat poinnya nih.
Oke, satu lagi siapa?
Baik, terima kasih.
Mahasiswa Universitas Krisnadwipayana. Oke.
Beberapa pembahasan tentang
Prahara Golkar pada hari ini.
Ada beberapa tanggapan atau.
Pertanyaan yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama terkait dengan
Baik itu di media, Golkar berkali-kali ditempa.
Tentang isu-isu salah satunya adalah.
Dugaan korupsi dari Menpora.
Ataupun dugaan korupsi dari ketua umum partai.
Dan yang di mana juga dari
Kader Golkar, yaitu dari Bapak Menpora Dito.
Harta kekayaan yang dia dapat pun.
itu sebuah kata kata yang sangat banyak
Sebagian besar dari.
Hadiah gitu dan.
Dan lain sebagainya. Nah,
Ini maksudnya bagaimana gitu?
Tanggapan dari abang-abang.
Pembahasannya nggak soal itu nih. Yang.
Itu satu.
Kemudian dan untuk.
Terkait dengan yang tadi sudah disebutkan.
Untuk penggelaran Munaslub.
Di tengah kita.
Sebentar lagi akan mengadakan pemilu.
Jika pergantian ketua umum.
Apakah hal tersebut
Munaslub ini sebentar lagi gitu.
Bukan, maaf, maksudnya dari.
Pemilu sudah sebentar lagi gitu.
Dan diadakan ketua umum.
Pergantian ketua umum, apakah hal tersebut
Akan efektif dan tetap.
Untuk menjanjikan eksistensi dari
Golkar itu sendiri untuk keterlibatan.
Di dalam pemilu ataupun masyarakat.
Terima kasih Arafandi.
Dan juga tadi sebelumnya.
Pierre, menarik bahwa.
Pelaksanaan Munaslup yang H-7 bulan.
Menjelang pemilu, apakah kemudian efektif?
Bisa membuat Partai Golkar tetap bertahan.
Itu tadi, silakan Bang Ridwan dijawab.
Karena Golkar ini partai lama.
Dan sudah terstruktur dari pusat sampai ke bawah.
Kapan pun terjadi perubahan pimpinan.
Itu tidak ada masalah.
Karena ini sudah berjalan.
Mereka itu hanya tunggu perintah ketua umum.
Ketua umumnya ganti, mereka tidak ada.
Jadi nggak akan ada keributan?
Tidak ada keributan.
Nah, selama ini.
Airlangga tidak melakukan apa-apa.
Kepada daerah ke bawah.
Jadi umpama ada perubahan.
Apalagi kalau Opung yang terpilih atau Bahlil.
Akan ada semangat baru.
Ini agak beda soalnya sebab pengurus yang harian lah katakan.
Merasa itu nggak terjadi gitu loh.
Di mana siapa itu?
Gini gini, saya ini mantan ketua DPD Partai Golkar.
Palsu semua ketua DPD provinsi ini.
Mau berdebat saya.
Oke, ntar saya tanya nih ke Bang Maman.
Bilang palsu nih pemilik suara DPD 1.
Palsu nanti itu begitu Airlangga tak masalah.
Lompat indah semua.
oke silahkan bang maman dibilang palsu
Sebenarnya hatinya ketua DPD 1.
Ini buka aja gitu.
Inilah Golkar yang sebenarnya.
Tadi kan perdebatannya adalah.
Apakah ada produktivitas dan aktivitas keorganisasian.
Dilakukan oleh DPP terhadap DPD.
Dulu kita nggak punya badan saksi, Mbak.
Sekarang Golkar ini punya badan saksi.
Yang terbentuk dari tingkatan DPP.
Dan itu terbentuk selnya.
Kalau dari tadi langkah.
Pembentukan konsolidasi organisasi.
Dan sel-sel terbentuknya saksi.
Hari ini kita punya.
Hmm.
Cuma memang bedanya.
Kita punya namanya karakter desk.
Kader penggerak teritorial desa.
Karena diimplementasikan dengan tantangan kekiniannya.
Maka dirubahlah menjadi badan saksi.
Jadi kalau tadi disampaikan.
Ya saya itu salah satu yang nyata saja.
Saya sekaligus menjawab.
Apa yang disampaikan oleh Bang Ridwan.
Kalau ada aktivitas keorganisasian yang dibangun.
Saya harus sampaikan bahwa ada.
dan ini kan gerakan sel dibawakan dari bapak
Sel di bawah kan nggak.
Mesti harus kita publish.
Apa yang kita lakukan.
Nah, yang kedua kalau tadi dibilang.
Bukan lompat pagar.
Oke, yuk waktu kita nggak.
Sampai hari ini.
Kita masih pada posisi fokus.
Kepada pileg dan pilpres.
Jadi saya mau bilang.
Jadi DPD 1 nggak resah ya?
Kalau misalnya elektoralnya turun terus ya.
Nah ini, Mbak.
Walaupun kalau tanya ke saya.
Saya menyayangkan ada perdebatan yang kayak begini.
Suka ataupun tidak suka.
Pasti punya implikasi terhadap elektoral kita.
Kalau saya harus melihat, saya
Kita ini kan diajarkan sebagai kader.
Harus bisa memanfaatkan situasi.
Menjadi kelebihan dan kemanfaatan kita.
Ya mudah-mudahan dengan momentum ini ya.
Kita memacu kita untuk bekerja lebih giat.
Saya pikir itu yang kita ambil kemanfaatannya.
Walaupun kita menyayangkan ya.
Perdebatan-perdebatan seperti ini.
Ini bisa menjadi panggung untuk Golkar gitu, jadi bahan pembicaraan.
Ya kita jadikan aja ini sebagai lecutan lah.
Buat kita untuk bekerja lebih giat lagi.
Bang Yoris, saya mau tanya ya.
Saya tidak yakin BSN.
Bukan tidak yakin.
Karena saya ini ada di bawah.
Saya itu turun ke bawah sampai hari ini.
Saya tadi baru pulang dari dapil saya.
Oke, nanti di episode berikutnya nih kita bahas nih.
Saya harus kasih kesempatan nih ke Bang Yoris sama Bang Rudin.
Adiknya Bahlil itu.
Adiknya siapa namanya?
Cuma di Jawa Tengah.
Datang nggak dia ke Jawa Timur?
Jadi itu teori itu.
Oke, ya nanti kita bahas.
Di episode selanjutnya. Bang.
bang yoris saya ingin tanya ya
Apa jaminannya bahwa seorang Luhut Binsar Panjaitan
Dan Bahlil Lahadalia.
Bisa membuat kondisi Golkar menjadi lebih baik.
Mereka kan udah lama nih nggak aktif di Partai Golkar.
Kemudian tiba-tiba masuk misalnya ditetapkan sebagai.
Ketua umum dan juga bendahara umum.
Saya dengar katanya.
Ketua umumnya Pak Luhut.
Kemudian ketua hariannya Mas Bamsud.
Bendahara umumnya Pak Bahlil Lahadalia begitu.
Apa jaminannya ketika orang-orang yang tidak
Sudah lama tidak berkontribusi di partai.
kemudian tiba tiba menjadi ketua umum
Kenapa nggak dipilih dari dalam itu misalnya?
Dengan situasi sekarang ini.
Kemudian coba kita inventarisir.
Tokoh-tokoh siapa yang kira-kira mampu.
Karena ini kan perlu strong leadership.
sekarang di internal nggak ada yang punya strong leadership menurut anda
Dia kan ketua dewan.
Tapi ada aturan ya kan?
Harus menjadi pengurus DPP.
Kalau menjadi ketua umum enggak ya?
Loh, kan dia pengurus DPP dia.
Itu ada ketentuan.
Jadi minimal 5 tahun dulu di bawah.
Dia berjenjang sampai ke atas.
Kalau itu dalam kondisi normal.
Ini kan kita bicara situasi extraordinary kan.
Ini perlu yang bisa memikirkan ini secara wise, realistis.
Dewa-dewa yang di atas itu.
Karena keputusan yang mereka ambil.
Itu akan melahirkan strategi kan.
Kalau salah, hancur ini Golkar.
Tapi kalau bagus.
Jadi Anda melihat bahwa Pak Luhut punya strong leadership ya?
Kalau dari yang ada sekarang.
Tapi kita lihat saja nanti bagaimana nanti mereka.
Bang Nurdin, sebagai orang yang biasa ya.
Menangani ataupun memimpin beberapa event munaslup gitu ya.
Saya ingin tanya, apakah kemudian prosesnya akan semudah itu ya Bang Nurdin ya?
Dengan cepat dalam waktu satu minggu untuk partai sebesar Partai.
Tidak ada hal yang bersifat goncang yang luar biasa, tidak mudah.
Hanya ada dua institusi yang bisa mengusulkan untuk munaslup.
Misalnya status hukumnya Pak Erlangga baik-baik saja.
Apakah akan semudah itu, secepat itu?
Kalau Pak Airlangga bebas saja tidak mudah.
Sangat tidak mudah. Dan.
Kecuali Pak Erlangga mengundurkan diri.
Ya itu lain itu ya.
Hanya ada dua institusi, yaitu DPP sendiri.
2/1 harus 2/3.
Tidak sampai 2/3 tidak bisa.
Jadi secara struktural partai.
Sesuatu yang sangat sulit.
Kalau hanya berjalan biasa-biasa saja.
Dan mudah-mudahan Pak Erlangga aman-aman saja.
Pak Bahlil, Pak Luhut yang merupakan punya kekuasaan yang luar biasa.
Itu bisa turun membantu Pak Erlangga untuk memenangkan pileg.
boleh nggak terakhir mbak nana
ini saya udah mau break nih
Saya dulu 8 tahun, 7 tahun yang lalu.
Pada saat ada kemelut Pak Ical dengan Pak Agung Lasono.
Yang akhirnya, mohon maaf saya harus bilang Pak Ical waktu itu mundur.
Saya pernah ngomong begini keras sekali saya dengan Pak Ical. Pak Ical.
Pak Ical jangan kalah.
Kalau Pak Ical kalah, akan ada Pak Ical lagi di partai.
Artinya hari ini kita sudah ada kejadian Pak Novanto.
Sekarang ada Pak Erlangga.
Pertanyaannya, andaikan saya masuk.
Ke dalam logika berpikir senior saya di depan.
Akan terjadi lagi nanti ke depan.
Luhut, apakah mungkin?
Mungkin nggak Pak Luhut tidak dierlanggakan lagi?
Jadi saya pikir tidak ada habisnya ini.
Dan di partai mana Habis nih waktunya kita nih.
Artinya jauh lebih penting kita bicara pada perdebatan yang jauh lebih konstruktif.
Pileg sebentar lagi.
Oke, kita harus jeda, kita sudah habis, kita sudah habis nih durasinya. Kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama.

Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita tepuk tangan dulu untuk diskusi malam hari ini. Keren sekali diskusi hari ini. Seru sekali.
Kedatangan.
Luar biasa seperti biasa.
Kita juga kedatangan Pak Nurdin Halid.
Seorang politisi idola komika di Indonesia.
Bukan politisi, Dok, TikToker.
Oh iya, TikToker.
Ya, karena Pak Nurdin Halid ini dulu tuh TikToknya gede banget.
Dia suka ikutan tren.
Dulu ada tren di TikTok yang orang joget-joget terus di atasnya ada tulisan.
Pak Nurdin Halid ikutan.
Jadi terima kasih untuk Pak Nurdin Halid telah menjauhkan anak muda kita dari TikTok.
Terima kasih, terima kasih.
Tepuk tangan Pak Nurdin, luar biasa sekali.
Dan satu lagi kita bahas tema hari ini.
Tema hari ini adalah istana di balik prahara Golkar.
Aku pernah baca artikel, Bapak-bapak.
Tadi artikel yang aku baca itu tulisannya adalah Golkar.
Kursi ketua umum digoyang.
Di sini yang paling kasihan adalah Pak Airlangga Hartarto.
Kenapa gitu, Dok?
Pak Erlangga datang ke kantornya.
Dia duduk.
Bukan gitu maksudnya.
Maksudnya adalah posisi Pak Erlangga itu terancam untuk digantikan.
Padahal ya sebenarnya saran untuk Pak Airlangga.
Kalau posisi yang nggak mau digantikan tuh gampang, Pak.
Nggak seperti itu. Nggak seperti itu ya. Nggak seperti itu.
Anda Belum tentu.
Tapi lagian memang ketum itu memang kita tahu posisi yang paling rawan dijatuhin sama orang lain.
Partai-partai lain juga kayak gitu.
Satu-satunya partai yang aman ketumnya dijatuhin sama orang lain cuma satu. Apa tuh?
Karena nggak perlu dijatuhin, nanti jatuh sendiri.
Nggak perlu dibantu orang lain.
Aman aja, aman itu. Tinggal tunggu waktu. Iya.
Tapi dari artikel yang saya baca nih bapak-bapak sekalian.
Itu ada dua nama yang menjadi kandidat untuk pengganti Pak Airlangga sebagai ketua.
Siapa yang pertama itu namanya?
Kedua ada Pak Luhut.
Yang Pak Bahlil ini menurut saya menarik.
Karena Pak Bahlil ini ya.
Dia digadang-gadang jadi ketum itu adalah sesuatu yang seru menurut saya.
kenapa bisa begitu
Bahagia saya tahu.
Oh, karena dia jarang ada terlihat di Golkar.
Karena dia jadi ketum digadang-gadang, akhirnya kita semua tahu kalau dia itu dari Partai Golkar.
Oh, akhirnya ya.
Soalnya saya kira dia dari Partai HIPMI sebelumnya.
Ternyata dari kita juga baru tahu ternyata.
Iya, karena Pak Bahlil ini jarang kelihatan di Golkar kan.
Pak Bahlil ini ibaratnya itu sekarang jadi kayak anak di sekolah gitu.
Yang nggak pernah nongkrong, tapi kalau misalkan ada nanya siapa yang mau jadi ketua OSIS, dia angkat tangan.
Jadinya kayak gitu.
Dan yang kedua adalah Pak Luhut.
Ih, Pak Luhut. Kalau Pak Luhut ini melalui sepak terjangnya.
Kalau dia jadi ketua umum nih, aku udah punya ide konten TikTok untuk Pak Luhut.
Ide konten yang udah pasti viral.
Kerja kalian apa?
Nggak main lah.
Jadi ketum lah.
Ya biasanya tuh ada konten-konten TikTok yang tren tuh kayak gitu.
Biasanya di akhirnya tuh ada pantun-pantunnya.
Ada juga nanti Pak Luhut pantunnya.
Dia tinggal ngomong, jalan-jalan ke Jatiasih.
Di Jati Asih ketemu Jarwo Kuat.
Pak Airlangga bagus sih, tapi sama saya mah lewat.
Bahkan lebih viral dari TikToknya Pak Nurdin Halid.
Bakalan lebih viral.

Apa jangan-jangan ya Munaslub yang dimaksud Golkar itu bukan musyawarah nasional luar biasa.
Tapi musyawarah nasional Luhut Binsar Panjaitan.
nggak ada yang tau
kita nggak ada yang tau
Kita nggak ada yang tahu. Kita nggak ada yang tahu.
Tapi memang Pak ya, kalau masalah ngomongin ketum itu penting banget Pak.
Karena itu elemen paling penting di sebuah partai.
Jadi menurut saya nih, kalau memang harus digantikan, pastikan ini cara pemilihannya itu jelas gitu.
Kalau bisa dikasih probation dulu, Pak.
Misalnya nih Pak Luhut beneran ini mau jadi ketum Golkar.
Kalau bagus dilanjutkan.
Kalau misalnya agak kurang kita pindah ke PSI.
kenapa harus ke psi sih
Nanti lama-lama kita udah giring ya.
Oke, terima kasih teman-teman dari komisi co, Aldo dan juga Duto.
Kemarin Aldo baru memenangkan stand up comedy di acaranya Polri ya.
Dapat langsung hadiah dari Kapolri Bapak Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Selamat ya Aldo ya, nanti kita ditraktir ya.

dapet langsung hadiah dari komisi co
Penampilannya sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Terima kasih juga kepada seluruh narasumber yang sudah hadir.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Krishna Dwi Payana.
Kita akan ketemu lagi.
Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.